Seorang ibu menangis histeris saat melihat kedua anak kembarnya menjadi korban kecelakaan maut di Jalan Kalipucang, Kabupaten Pangandaran, Sabtu siang.
Kedua bocah kembar ini tewas di tempat usai tertabrak rombongan motor gede atau moge yang sedang konvoi menuju kawasan wisata Pantai Pangandaran.
Menurut saksi mata, peristiwa terjadi ketika kedua bocah kembar bernama Hasan dan Husein hendak menyeberang jalan sambil bergandengan tangan.
Namun dari arah Banjar menuju Pangandaran tiba-tiba datang konvoi rombongan moge dengan kecepatan tinggi hingga tabrakan tidak terhindarkan.
Setelah divisum di Puskesmas Kalipucang, kedua korban jenazah langsung dibawa ke rumah duka untuk kasus kecelakaan ini langsung.

Kantor Satlantas dengan menggunakan truk derek. Tim Liputan CNN Indonesia.